Alhamdulillah. Alhamdulillah ya Allah.
Ternyata Mas B udah bikin surat wasiat dan surat wasiat itu jatuh ke tangan gue.
Buat gue semuanya, alhamdulillah ya Allah.
Aduh, gue yakin banget pasti nyokap Dio bakalan seneng banget.
Gimana kalau Surti buang aja dia, buang jauh-jauh gimana, Non?
Hahaha, siap, siap.
Ini Surti keluar dari rumah mau ngapain ya?
Coba mundur-mundur cantik dulu deh.
Dia masuk ke kamar.
Masuk ke kamar gue?
Dia kan pembantu, gak sopan banget sih.
Jadi kayak bentang film nih.
Tapi aku harus pura-pura nggak tahu lagi direkam.
Hah, bener bener.
Ternyata Mas B udah bikin surat wasiat.
Dan surat wasiat itu.
Jatuh ke tangan gue.
Buat gue semuanya.
Aduh, gue yakin banget pasti nyokap Dio.
Bakalan seneng banget.
Gimana kalau Surti?
Jauh-jauh gimana, Non?
Surti siap gerak.
Ini surat warisan.
Oke, siap ya.
Itu dibawa ke mana ya?
Itu gak boleh terjadi.
Kamu lihat Surti di mana?
Belum lama kok Pur pergi dari sini.
Maksud saya sebelum ibu lewat dia sudah pergi.
Tapi belum lama, Bu.
Saya pikir Surti sudah pamit sama ibu. Dia.
Dia pergi ke mana? Katanya.
eh dia pergi kemana

Jangan-jangan si Surti mau buang surat wasiat itu ke.

Mau.
tunggu tunggu tunggu
tunggu tunggu tunggu
Gila.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, berhenti.
Nih, helmnya, nih ongkosnya.
Ya, makasih.
pergi pergi pergi
Eh, kita balik ke konvoy lagi kan?
Yaudah deh, duluan ya.
Ya, hati-hati Reva.
Halo, saya teh ini udah di danau, Non.
Ah, sasaran udah masuk perangkap, Non.
Masuk ke dalam rumah.
Terus saya teh buru-buru kabur.
Serius, Bi? Tapi dia belum sempat ngeliat Bibi kan?
Oh ya iyalah enggak, Non.
Kan Surti teh masuk ke dalam pos.
Dari masuk ke dalam pos teh Surti.
Pas lihat langsung Surti pergi non, kabur, pergi.
Yaudah, oke, tunggu sana ya.
Kayaknya kalian yang cowok-cowok pulang duluan aja ya.
Mel, sini Mel.
Mendingan lo ikut gue aja ya.
Gue mau ngajakin cewek-cewek buat.
Ngeliat istri muda bokap gue tuh dikerjain sama pembantu gue.
Seru pasti.
Yaudah Gi, kalian pulang dulu Gi, sana.
Si Boy itu ngeliat si Adriana.
Ntar Boy tau lagi.
Kalau Adriana itu mama tirinya Reva.
Iya.
Kok kamu kayak gitu sih?
Mama tiri kamu kan udah baik banget sama kamu.
Kenapa kamu mau ngerjain dia?
Aduh Boy, kamu gak tahu aja sih.
Ternyata dia tuh selama ini cuma pura-pura doang.
Tau kan pura-pura baik.
Ternyata dia tuh masang CCTV di rumah aku tuh buat ngawasin aku.
Revenge tuh. Ngerti nggak, Beb? Lu. Kit. Ya udah kalau gitu, ya udah.
Kita jalan duluan aja kali ya. Bye. Udah. Ya udah, oke. Yuk.
Raya sama gue ya.
yaudah kita jalan duluan aja ali ya
yaudah oke oke
Lia.
Cari perang sama gue.
Ngapain lu buang itu? Ih, nyomud.
Ngapain? Mau
Mandi gitu di danau? Oh, Surti.
Gue tahu itu yang lo buat.
Itu surat wasiat kan?
Kan surat wasiat Mas.
Bella buang. Iya kok nyomud.
Tahu? Ya gue tahu.
nggak ada buktinya nyomut
Kalau gue melihara jin.
Di rumah. Dan Jinny itu udah bilang.
Kalau lo diam-diam masuk.
Kamar dan lo punya niat buruk.
Pengen buang itu surat wasiat.
Nggak ada buktinya nyomud.
Eh, gue bisa buktiin itu semua.
Setelah gue buktiin, gue pastikan.
Kalau lu bakalan dipecat sama Mas B.
sekarang juga lo harus ambil ini
sekarang juga lo harus ambil ini
Sekarang juga lo harus ambil itu.
Surti teh nggak bisa berenang.
Kalau Surti nanti tenggelam malah tambah parah.
Enggak, lo harus ambil sekarang juga.
Nyomud nggak mau, Surti teh nggak bisa berenang.
Kalau Surti disuruh masak, nyapu, ngepel.

Tapi kalau disuruh berenang ke situ.
Aduh, aduh, makasih nyomud. Maaf, maaf, Surti pergi dulu.
Gimana sih malah dia kabur?
Aduh, itu malah kok makin jalan sih?
Kok malah makin maju?
Aduh, aduh, aduh, aduh.

Bisa-bisanya nyuruh pembokat lu tuh ya.
Buat ngerjain si Adriana.

Habisnya gue mau minta tolong sama siapa lagi?
Dan pas banget si Surti itu kan emang sering dijahatin.